Dari Bali kita ke Jawa Timur, hujan deras yang mengguyur puncak Gunung Semeru.
Mengakibatkan banjir lahar dingin di daerah aliran sungai.
Salah satunya di Sungai Mujur, Desa Pandanwangi, Kecamatan Tempeh pada Sabtu siang.
Petugas BPBD Kabupaten Lumajang mengimbau para penambang.
Agar menghentikan aktivitas pertambangan pasir dan batu.
Air berwarna kecoklatan mengandung material vulkanis dari Gunung Semeru.
Membanjiri Sungai Mujur, Desa Pandanwangi, Kecamatan Tempeh, Lumajang pada Sabtu siang.
Banjir lahar dingin Gunung Semeru yang terjadi sejak Sabtu pagi ini.
Disebabkan hujan deras yang mengguyur puncak Gunung Semeru.
Material vulkanis yang menumpuk terbawa hujan dan mengalir ke daerah aliran sungai.
Sungai Mujur merupakan salah satu sungai yang dialiri banjir lahar dari Gunung Semeru.
Warga yang sedang melakukan aktivitas pertambangan langsung menghentikan aktivitasnya.
lantaran besarnya banjir lahar dari Gunung Semeru.
Namun sejumlah kendaraan truk pasir tidak bisa keluar dari lokasi pertambangan.
Lantaran terjebak banjir lahar dari Gunung Semeru.
Para sopir pun terpaksa menunggu banjir surut untuk bisa keluar dari lokasi pertambangan.
Banjir dari mana, Pak?
Dari Gunung Semeru, Pak.
Berarti pas hujan deras itu ya di atas ya? Iya.
Sudah mulai kemarin cuman kecil, tadi pagi sudah agak membesar sampai sekarang.
Kalau kondisi seperti ini untuk tambang pasir gimana, Pak?
Ya sementara ya berhenti dulu.
Dari tadi tumpukan mobil truk itu banyak sekali.
Sampai sekarang itu di sebelah selatan itu, Pak, mobil truk semua tuh.
Nggak bisa keluar itu Pak ya.
Iya, tidak bisa keluar.
Petugas Badan Penanggulangan Bencana Kabupaten Lumajang mengimbau penambang pasir.
Untuk menghentikan aktivitas penambangan pasir dan batu ketika terjadi hujan.
Dengan intensitas tinggi di wilayah Gunung Semeru.
Untuk daerah aliran sungai yang dialiri oleh dari Gunung Semeru.
Yaitu dari Das Rejali, Das Curah Kobokan, sama Besuk Sat.
Jadi diharapkan oleh warga yang berada di bantaran sungai Besuk Sat, Curah Koboan, dan Das Rejali.
Itu diharapkan selalu waspada dan berhati-hati, terutama bagi para penambang.
Dari data Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Lumajang,
Gunung Semeru ini mengalir ke sejumlah daerah aliran sungai.
Yakni Sungai Besuk Bang, Sungai Besuk Kembar, Besuk Kebokan, dan Sungai Besuk Sat, serta Sungai Bondeli.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.